Kita semua sama-sama aware dan menjaga agar sistem pemilu ini berjalan bagaimana mestinya.
Hal ini jugalah yang membuat perairan Teluk Tomini kaya akan biota laut.
Terutama yang melalui mekanisme TPS.
Anak maleo ini sudah jadi.
Tersisa sekitar 34 sampai 47 ekor.